Pemprov Jatim berupaya memutus mata rantai penularan COVID dengan menyediakan tempat isolasi terpusat.
Tentu saja ikut saja karena keselamatan.
Jadi, pulau ini dekat sekali dengan Pulau Run.